Muhasabah menjelang pergantian tahun.
Kita perlu memuhasabah diri kita, teman-teman semuanya.
Maksudnya bukan hanya tentang duniawi, tapi tentang ukhrawi juga.
Kalau bahasa gaulnya itu.
Tentang masalah self healing.
Ya, self healingnya itu bukan hanya ketika kita mau menyembuhkan diri kita.
Atau apa namanya?
Mau memperbaiki diri kita lebih baik.
Bukan hanya jalan-jalan solusinya.
Tapi salah satunya ialah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga mengoreksi.
Tahun yang lalu kita ngapain aja.
Apakah penuh dengan dosa?
Atau hal-hal yang tidak berfaedah.
Ataukah malah sebaliknya?
Jadi kita harus muhasabah seperti itu.
Jangan hanya kita mikir.
Oh, tahun baru nih, destinasi ke Bali, destinasi ke ini, destinasi ke itu.
Di barang kayak ini kayaknya enak, self healing kayak itu kayaknya enak.
Itu hanya kesenangan sesaat.
Ketika kamu sudah menikmatinya.
Kamu akan merasakan apa yang menjadi kesukaan kamu lagi.
Ada satu cerita ini.
Al-Imam Al-Fathul Musili.
Kepada murid-muridnya pernah berkata.
Al-maridu idza muni'a at-ta'am wasyarab wad-dawa yamut. Beliau itu pernah berkata,
Bukanlah orang yang sakit.
Jika tidak diberi makan.
Minuman, dan obat akan mati.
Ketika ada orang sakit nih.
Ketika tidak diberikan makanan.
Minuman dan obat akan mati.
Logikanya kan seperti itu.
Beliau bertanya kepada murid-muridnya.
Seperti itu juga hati.
Seperti itu juga hati. Idza.
Tidak diisi hikmah dan ilmu selama 3 hari.
Yang perlu kita muhasabah pada hari ini.
Apalagi di pergantian tahun ini.
Apakah kita sudah lebih baik daripada hari kemarin?
Apakah nanti kita akan menjadi lebih baik dari tahun kemarin?
Apakah kita hanya akan memikirkan dunia saja?
Mencintai dunia itu.
Akar dari semua kerusakan.
Apakah kita akan
Apakah kita hanya akan
Tapi tidak memikirkan fungsinya.
Nah, itu yang harus kita.
Pertanyakan dalam diri kita.
Apakah kita sudah pinter nih?
Untuk mentaati Tuhan.
Sebagai seorang hamba.
Apakah kita sudah taat kepada Allah terhadap lima waktunya?
Lalu apakah kita sudah pintar?
Lalu apakah kita sudah pandai untuk
Menjaga lisan-lisan kita.
Agar tidak menyakiti hati sesama.
Nah, itu yang harus kita pikirkan.
Bukan hanya mikirin tahun baru.
Bolehlah kita share feeling gitu kan.
Jalan-jalan ke Gunung Bromo.
Jalan-jalan ke Kawah Ijen.
Asal jangan jalan-jalan ke masa lalu ya.
Nanti ceritanya jadi semu ya kan.
Dunia Allah bentangkan untuk kita nikmati.
Untuk kita jalani.
Keindahan alam yang Allah ciptakan.
Kita lupa sama penciptanya.
Dan juga lupa akan.
Mengoreksi diri sendiri.
Bagaimana kita tahun lalu.
Dan mempersiapkan diri kita.
Untuk lanjut kepada tahun yang akan datang.
Jadi yang harus kita muhasabah.
Itu diri kita sendiri.
Jangan kita mikir orang lain dulu.
Diri kita dulu.
Perbaiki syariat kita dulu.
Sholat kita sudah benar.
Wudhunya sudah benar.
Nutup auratnya sudah oke.
Kalau masih nutup aurat.
Tapi joget-joget itu bagaimana?
Udah nutup aurat.

Bisa jaga lisan apa tidak?
Setelah saya teliti, teman-teman.
Sumber masalah yang paling banyak.
Yang timbul pada hari ini.
Habis itu keluar lewat lisan.
Jadi apa yang kita pandang ketika tidak baik,
Akan dicerna oleh pikiran, turun ke hati.
Akhirnya keluarlah perasaan.
Keluarlah perasaan yang tidak enak.
Yang dilontarkan oleh lisan seharusnya.
Menggores hati saudara-saudara kita.
Kalau ada orang yang ngejudge kita gitu kan.
Orang yang ngejelek-jelekin kita.
Yang benci sama kita.
Tapi kita harus lihat dulu konteksnya.
Orang itu benci sama kita.
Karena perilaku kita.
Nah, itu yang dinamakan.